Menjelang persiapan pernikahan putra bungsunya, Kaesang Pangarep dan Erina, ibu negara Iriana Joko Widodo.
Mendatangi Pura Mangkunegaran untuk mencicipi menu masakan yang akan disajikan pada jamuan tasakuran tanggal 11 Desember mendatang.
Ibu Iriana datang bersama putri keduanya, Kahiyang Ayu, dan menantunya, Selvi Ananda.
Setibanya di Puro Mangkunegaran, ketiganya disambut kakak kandung Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo.
Mangkunegara 10 GRAJ Ansila Suramarina Sujiwo.
Mereka kemudian menuju pendopo Mangkunegaran yang akan dipakai untuk acara tasyakuran.
Acara kunjungan ini tertutup bagi wartawan, baik dari pihak Pura Mangkunegaran maupun Ibu Negara.
Tidak mengeluarkan pernyataan terkait kunjungan ini.
Setelah melihat-lihat area pendopo, Ibu Negara menuju tempat jamuan makan untuk tamu undangan.
Mereka kemudian mencicipi hidangan yang disajikan oleh catering Sono Kembang.